Kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 6.107 kasus baru di Indonesia.
Total kasus positif COVID-19 di Indonesia menjadi 1.482.559 orang.
Sementara itu sebanyak 4.656 pasien dinyatakan sembuh sehingga totalnya kini 1.317.199 orang.
Kementerian Kesehatan melalui situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 98 pasien positif yang meninggal dunia.
Hal itu menyebabkan saat ini total korban meninggal akibat COVID-19 di Indonesia menjadi 40.081 jiwa.